Ya, Rahmat Jabaril, sosok pendobrak yang berhasil mengembangkan suatu kampung kumuh di pojok kota Bandung.
Menjadi sebuah kawasan wisata, edukasi dan juga hiburan dengan nama Kampung Kreatif Dago Pojok.
Rahmat tidak saja berhasil meningkatkan taraf hidup penghuninya.
Tapi secara tidak terduga memunculkan pebisnis-pebisnis baru.
Kelahiran 17 Agustus 1968 ini mencintai seni lukis sejak usia kanak-kanak. Ia mulai menggeluti profesi sebagai pelukis pada tahun 1984. Action painting adalah salah satu teknik melukis yang dikuasainya.
Dalam action painting, lukisan tidak mementingkan bentuk.
Namun yang terpenting adalah aksi atau cara dalam melukis.
Imajinasi sang pelukislah yang menjadi peran utama.
Kecintaannya pada seni lukis ia tularkan kepada anak anak di lingkungan tempat tinggalnya.
Bahkan bengkel seni lukisnya kerap didatangi warga untuk melukis.
Karena untuk melatih otak kiri otak kanan anak-anak ya.
Biar kemudian anak-anak itu punya kecerdasan bagaimana membaca lingkungannya.
Membaca alamnya, membaca dirinya, kayak gitu.
Melukis menjadi salah satu kegiatan untuk mengembangkan minat dan bakat warga.
Terhadap seni.
Rahmat membagikan ilmunya kepada mereka secara cuma cuma.
Sebagai bagian dari program pembangunan sumber daya manusia.
Sejalan dengan upayanya menggerakkan kreativitas warga.
Gagasan Rahmat menggugah kreativitas warga di tempat tinggalnya.
Dimulai dengan mendirikan kampung wisata kreatif Dagu Pojok.
Sebagai seorang seniman, ia menumbuhkan kecintaan terhadap seni.
Kepada anak anak di Kampung Dago Pojok.
Kelurahan Dago, Kecamatan Coblong, Kota Bandung.
Salah satunya mendekorasi setiap sudut kampung dengan mural. Seni.
Perlahan namun pasti, mural-mural yang menghiasi kampung ini.
Berhasil mengubah wajah Kampung Dago Pojok yang sebelumnya dikenal kumuh.
Menjadi salah satu objek wisata potensial di Kota Bandung.
Bersama para pemuda di kampung ini.
Rahmat membentuk organisasi pengurus Kampung Wisata Kreatif Dago Pojok.
Mereka memiliki pemikiran yang sama dengan Rahmat.
Menghidupkan kembali kesenian lokal.
Sekaligus mendongkrak perekonomian warga setempat.
Melalui kegiatan wisata kreatif.
Kalau hitung-hitungannya biasanya kalau untuk workshop kayak gitu.
Kunjungan kayak gitu.
Biasanya dari si pelaku seninya itu.
Kayak workshop misalnya wayang ataupun patung kriya gitu kan.
Misalnya mereka tuh tarif berapa sih gitu.
Kampung wisata kreatif yang digagas oleh Rahmat berbuah manis.
Para pelaku seni di kampung ini.
Kini tak lagi ragu untuk menciptakan karya seni yang memiliki nilai ekonomi.
Charlie salah satunya.
Pengrajin ukiran warga RT 2 RW 3 Kampung Dago Pojok.
Ini semakin terbantu dengan hadirnya kampung wisata kreatif.
Kini kerajinan ukiran kayu buatannya semakin banjir pesanan.
Ada pula Takrim, pembuat alat musik tradisional.
Tangannya terampil membuat alat musik khas Jawa Barat.
Seperti kendang, barakbak, kokol, dan celempung.
Yang keberadaannya semakin tergerus zaman.
Dulu, hasil karyanya tak diketahui masyarakat luas.
Namun sejak Rahmat merangkulnya bergabung dengan kampung wisata kreatif Dago Pojok.
Rumah tempat pembuatan alat musik berbahan kayu dan bambu miliknya.
Ramai dikunjungi wisatawan.
Pundi-pundi rupiah pun mengalir lebih deras.
Di mata warga, Rahmat adalah sosok inspiratif.
Kepiawaian yang mengorganisir warga.
Mampu mengubah wajah kampung yang dihuni oleh sekitar 400 keluarga ini.
Bukan sekedar meningkatkan taraf hidup masyarakat di kampungnya.
Namun kepeduliannya mampu menghidupkan setiap nafas seni dan budaya lokal.
Ide-ide cemerlangnya seakan menjadi terang.
Baginya, kesuksesan lahir dari sebuah kreativitas tanpa batas.